Lagi minum es dawet. Jemput aku di minimarket dong, Mas Pur. Siap. Gue ke sana sekarang.
Yang mesen siapa?
Ya udah sono minta sama ojak.
Eh, lepasin atau gue buang sendok lu.
Oh. Sendok aku dong, Pur.
Jangan dong, Pur.
Pur, sendok aku, Pur.
Pur, sendoknya dong, Pur.
Nih, lo minta bayaran.
Nggak punya perasaan.
Ani. Lama nggak?
Ih, kok sengaja bikin lama?
Biar kamu nungguin gue.
Ih, apaan sih?
Pantesnya aja, Mbak.
Kalau sepatunya 10.000, Mbak.
Ah, bilang aja 10.000, basa-basi banget sih.
Kan jalannya pelan.
Oh iya, gue kencengin ya.
Kang Amin udah mulai nyari kerjaan lagi belum?
Belum, ini baru mau mulai nyari, Kang.
Nyari di mana?
Kang Amin mau jadi wartawan?
Maksudnya nyari lowongan kerjanya di koran.
Ternyata nyari kerjaan di Jakarta teh susah.
Saya hampir menyerah.
Kang Amin, kata bapak saya, jadi orang itu jangan gampang menyerah.
tidak terserah hati hati

Habisin siapa? Purnomo. Ya minta nomor.
Kembaliin, jangan cengar-cengir doang.
Es dawet aja aku ada.
Apalagi kembalian uang.
Mana ada nggak?
Aku tukerin dulu ya, cuy.
Kasih ke si Udin.
Baru jam 11-an ya.
Masa udah makan siang?
Ngapain masih di sini?
Kang Tisna punya koran baru.
Buat nyari kerja tuh kang.
Terus ngapain saya dibawa ke rumah Kang Tisna?
Siapa yang ngajak?
Kang Aminnya aja yang nemplok terus di motor saya.
Mau ke mana lagi, Kang?
Ke tukang koran yuk.
Kok bisa tumpah, Mas?